Tayang 23 Februari 2000.
Udah mendingan kok, Kang, matanya. Alhamdulillah. Salepnya gimana, Kang? Bagus kok, Bu Dokter. Tapi gitu, kadang-kadang kalau misalnya dipakai itu rada gatel. Emang kayak gitu kok, Kang, cara kerjanya. Oh.
Tapi masih ada salepnya.
Yaudah dipakai yang rutin ya, Kang.
Nanti kalau misalnya salepnya udah habis.
Tapi matanya masih kerasa gatel atau perih.
Datang aja ke sini lagi.
Kamu kelihatan seger, Kum.
Rambut saya kemarin tuh.
Kamu pas banget.
Kaburnya pas ada Esi.
Jadi ada yang jemput.
saya cari ke posisi
Masa?
Iya, Kum.
Saya cari ke pos ronda.
Saya cari ke warung Entin.
Saya cari ke rumah Bu Guru Yola.
Ngapain kamu nyari saya ke rumah Bu Guryola?
Kamu bilang apa sama Bu Guryola?
Saya nanya sama Bu Guru Yola.
Bu Guru Yola yang bilang sama saya.
Bu Guru Yola bilang apa?
Saya lupa, Kum.
Belum duduk udah hai-hai aja.
Eh, si Melehoi udah di sini aja.
Siapa, Ceng? Kamu. Saya.
Iya, kamu udah di sini aja.
Ceng, Idoi nanya saya ke Bu Guru Yola.
kan tadi saya nanya sama bu guru yola
Bilang kum sama kamu.
Tahu nih si Melehoy dasar gelo.
Dia ke rumahnya Bu Yola, nanya kamu nginep di rumahnya dia apa enggak.
Bener begitu, Doi.
Lihat kan, malah bangga.
Kum, Aceng mah nggak CS.
Masa saya dimarahin terus sama dia, Kum?
Udah pada minum kopi belum?
Udah sih tadi di rumah.
Gak apa-apa dibuatin lagi.
Kenapa, Kang Idoi?
Masa cuma Aceng yang ditawarin kopi?
Ya sekalian atuh sama Kang Idoy.
dia peroleh ng viewers subscribe ya kok

aduh cute emang besar ya
Ya, Ceng?
bapak kenapa worry
k deer yang kacang
Kembaran.
Salam.
Saya senang kamu udah pulang, Kum.
Jadinya saya bisa berkumpul di sini.
Mendengarkan obrolan-obrolan orang susah.
Mendengarkan keluhan-keluhan kaum duafa.
Iko kapan pulang?

Atau.
Atem, Kum.
iko atau atem kum
Ikoh, Doi.
Ya saya nggak tahu, Kum.
Nanyanya emang ke sini, bukan ke kamu.

Saya nanya ke Dadang tentang Ikoh.
Ya tanya aja langsung ke Kang Dadang, Kum.
Itu Kang Dadangnya ada.
Kum, mendingan kamu kabur lagi deh.
Tahu nggak, mendingan sedih daripada stres nih.
Iko itu pulang ke Ciraos cuma karena dua hal.

Kangen sama Debbie.
Nah, keduanya karena kangen ngitungin emas.
Eh, ada.
eh ada pengumuman tuh
eh ada pengumuman tuh
Sirik tanda tak mampu.
Sirik tanda tak mampu.
Sirik tanda tak mampu.
Akang susah banget sih dirapiin.
Ini.
ini juga udah rapiat udah
Kang, nanti kalau Edah ngobrol sama Pak Mustaqim.
Akang diem aja ya.
TKW dari Ciraos, Pak.
Mari silahkan duduk.
Di situ ya.
Ada apa ya, Bu Eda?
Eda pindah dikirimnya ke Timur Tengah.

Kalau untuk masalah itu, Bu Eda langsung aja ketemu sama cucu.

Cucunya teh jarang ada, Pak.
Ya udah kalau begitu.
Datang aja langsung ke kantornya.
Karena kita kan sekarang sudah buka cabang baru di Ciraos.

oh gitu ya pak
Kalau begitu Eda pamit dulu ya, Pak.

Alhamdulillah udah mendingan kok Kang matanya.

Bu Dokter. Tapi gitu, kadang-kadang kalau misalnya dipakai itu rada gatel.
Emang kayak gitu kok, Kang, cara kerjanya.
Tapi masih ada salepnya.
Ya udah dipakai yang rutin ya, Kang. Nanti kalau misalnya salepnya udah habis.
Tapi matanya masih kerasa gatal atau perih.
Datang aja ke sini lagi.

terima kasih banyak bu dokter saya pamit sih
terima kasih banyak bu dokter saya pamit sih

Mau beli apa, Mak?
Deterjentin yang biasa aja.
Sebentar ya, Mak.
Iya.
masih suka inget dede bayi tin

Saya masih mau mikir-mikir dulu.
Memang berat tanggung jawabnya.
Sebenarnya sih saya kepingin, Mak. Tapi
Saya belum berani. Ini berapa, Tin? 5.000. Ah. Ini, Tin.
Makasih ya, Mak. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini, Bu, minumannya. Makasih ya, Pon. Iya, sama-sama. Anak-anak.
Sebelumnya, kita akan mulai setelah.
Jam pulang sekolah. Tapi mulai.
Tambahan. Hari Minggu akan tetap diisi dengan
Kegiatan pengajian di musola, tapi hari Sabtu kita akan ada kegiatan nonton bersama.